Bentrok polisi dengan simpatisan Rizieq Shihab terjadi di Jalan I Gusti Ngurah Rai, Jakarta Timur, Kamis pagi. Massa melempari polisi yang berjaga dengan batu, lalu dibalas dengan tembakan gas air mata. Bentrokan terjadi setelah polisi mencegah para simpatisan Rizieq mendatangi Pengadilan Negeri Jakarta Timur yang menggelar sidang putusan Rizieq Kamis pagi.
Belum diketahui berapa orang yang terluka akibat bentrokan ini, tetapi sejumlah orang ditangkap petugas.
Meski diwarnai bentrokan tak jauh dari Pengadilan Negeri Jakarta Timur, sidang putusan Rizieq tetap berlangsung.
Sebelumnya, sejak Kamis dini hari polisi mengadang simpatisan Rizieq yang menuju Jakarta di jalur perbatasan kota dan Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Sejumlah kendaraan pengangkut simpatisan Rizieq dari kawasan Ciampea dan
Maga Bogor yang akan menuju Jakarta dipaksa memutar arah.